Depannya juga gedung bagus.
Luar biasa warnanya.
Masa Jakarta nggak bisa bikin begituan dah.
Nggak anterin pot aja ke rumahku sama bunga saya yang tanam, tidak apa-apa.
Tadi baru Jakarta tadi belum.
Tidak bisa bikin.
Tanaman begini nggak bisa bikin.
Kirim ke rumah pot bunga.
Tanah dan bunga saya tanemin.